Ya, pemerintah kembali membuka keran ekspor batubara yang semula direncanakan berlangsung hingga 31 Januari.
Sebelumnya, pemerintah stop izinkan ekspor batubara akibat adanya krisis batubara PLN.
Yang mengancam listrik bagi 10 juta pelanggan PLN akibat rendahnya realisasi pemenuhan kebutuhan DMO dari pengusaha batubara.
Defisit batubara dalam negeri di tengah harumnya nama Indonesia sebagai pengekspor batubara kelas dunia.
Menjadi sebuah ironi apa yang terjadi.
Mengkaji defisit batubara dalam negeri, kami bahas pagi ini dengan Bima Yudhistira,
Selamat pagi, Mas Bima.
Oke, Mas Bima, ini kita bicara soal keran ekspor batubara.
Sebelumnya dihentikan, lalu di tengah jalan dibuka kembali.
Ada tekanan dari dalam dan luar nampaknya. Apakah kebijakan ini sudah tepat menurut Anda?
Ya, pertama kebijakan yang terlalu terburu-buru pada waktu Desember akhir diumumkan.
Hampir tahun baru diumumkan.
Kemudian di Januari akhirnya setengah jalan.
Ini menunjukkan beberapa hal.
Pertama, PLN ataupun pemerintah gagal memperkirakan adanya lonjakan permintaan listrik.
Khususnya pasca pandeminya mulai mengalami penurunan.
Jadi pandemi turun, mobilitas mulai normal, industri akan butuh listrik lebih banyak, rumah tangga akan butuh listrik lebih banyak.
Tapi PLN agak kesulitan untuk memperkirakan kapan lonjakan terjadi.
Yang terjadi adalah kepanikan.
Selama bulan-bulan Desember sampai dengan Januari juga harga batubaranya relatif ya masih tinggi kalau dibandingkan dalam satu tahun terakhir.
Jadi satu indikator kepanikan.
Yang kedua, kita lihat ada kesalahan di dalam anak usaha PLN yang mengurus soal kesiapan pasokan batubara.
Salah satunya adalah yang disorot PLN batubara.
Nah, anak usaha PLN yaitu PLN Batubara ini.
Ini sebagian memang.
Punya kontribusi, tetapi kontraknya kebanyakan adalah kontrak yang jangka pendek.
Yang berikutnya lagi adalah mereka membeli batu bara itu bukan kepada perusahaan batu bara langsung.
Tetapi mereka membelinya kepada trader.
Artinya trader juga nggak bisa memastikan kesiapan dari pasokan batubara di level penambangan.
Ini yang menjadi hal.
Yang berikutnya lagi juga tekanan dari pelaku usaha batubara ini juga cukup kuat ya.
Akhirnya nggak sampai satu bulan sudah kemudian dibuka.
satu bulan sudah kemudian dibuka kembali
Karena pengusaha batubara itu melihatnya ini kesempatan untuk ekspor secara besar-besaran.
Harga batubaranya sedang meningkat.
Jadi jangan sampai momentum ini lepas begitu saja.
Nah, ini lobby-lobbynya akhirnya PLN dalam posisi yang sangat lemah karena kesalahan PLN sendiri.
Sementara dari sisi pengusaha batubara juga.
Kalau kita perhatikan, ada nggak kontribusi kesalahan dari perusahaan batubara? Ada.
Dalam hal apa?
Contohnya adalah kepatuhan terhadap kebijakan DMO.
Domestic market obligation ini kan seharusnya banyak perusahaan yang tidak patuh, itulah yang kemudian dilarang untuk ekspor.
Bahkan sanksi seperti pencabutan izin usaha itu memang harus dilakukan.
Karena memang kelewatan sekali.
Ada perusahaan-perusahaan yang kepatuhan terhadap DMO-nya itu sangat rendah.
Nah, ini jadi biang keladi dari penyakit pasokan batubara kepada pembangkit PLN-nya.
Itu kekurangan dan akhirnya harus dilakukan pelarangan ekspor secara mendadak.
Jadi ini kontribusi kesalahan dari beberapa pihak yang harusnya kita lakukan pembenahan.
Mas Bima, ini kalau kita melihat bagaimana catatan produksi batubara dalam negeri yang sebelumnya juga sempat disampaikan mencapai 640 juta ton.
Begitu, sementara kebutuhan dalam negeri 133 juta ton.
Artinya sebetulnya ini hal yang pemenuhan konsumsi batubara dalam negeri ini sebetulnya hal yang bisa diproyeksikan.
Apakah ini seharusnya menjadi hal yang bisa dicegah oleh PLN adanya defisit batubara untuk pasokan listrik nasional?
Ya, harusnya bisa dicegah ya.
Kejadian seperti ini harusnya tidak terulang.
Beda konteksnya misalkan dengan India.
India itu kebutuhan batu baranya sangat besar.
Bahkan mereka sampai meminta batu bara dari Indonesia.
Begitu juga Tiongkok.
Jadi kita bisa lihat bahwa konteks Indonesia sebagai negara penghasil batubara.

Bauran listrik.
Yang paling besar salah satunya juga dari batu bara ya.
Akhirnya ini bisa menjadi kesimpulan bahwa kenapa kok PLN tidak memiliki perencanaan yang matang.
Sehingga bisa memperkirakan pasokan ini bisa bertahan sampai berapa lama.
Jadi kalau statement tadi kita dengar dari Menteri ESDM hanya bisa bertahan dalam beberapa hari misalkan pasokannya.
Ke depannya seperti apa. Nah, ini kan.
Ancaman serius bagi ketahanan energi dan pasokan listrik bagi rumah tangga maupun industri yang ada di Indonesia.
Jadi pelajarannya apa?
Satu, pembenahan dalam hal penegakan aturan soal DMO.
Kita minta kepada pemerintah untuk perusahaan-perusahaan yang memang dia nggak jelas rencana kerjanya.
Kepatuhan terhadap DMO-nya juga rendah.
Ini nggak ada kontribusinya kok terhadap penerimaan pajak terhadap Indonesia juga.
Dan kemudian yang berikutnya lagi adalah pembenahan di internal PLN sendiri.
Sampai hal yang teknis soal kapasitas bongkar muat di PLTU.
PLTU itu juga perlu kemudian diperbesar kapasitasnya.
Dan termasuk juga konsistensi untuk melakukan kontrak sekali lagi dalam jangka panjang.
Itu yang belum dilakukan oleh PLN saat ini.
Kalau kontraknya pendek-pendek dan membelinya kepada trader, otomatis juga kepastian jangka panjangnya dari pasokan batu bara PLTU akan sulit.
Mas Bima, ini kalau kita bicara soal DMO yang tidak memenuhi target pemenuhan pasokan nasional.
Anda melihatnya apakah ini terjadi memang hanya beberapa oknum pemain pengusaha batubara saja?
Atau ini sudah menjadi hal yang terus menerus terjadi secara tahunan?
Dan ini sudah melibatkan kelalaian atau ketidakpatuhan yang skalanya besar begitu.
Yang menyebabkan kemudian pasokan listrik bagi batubara, pasokan batubara bagi listrik nasional terhambat.
Dari data yang saya terima, itu ada 400 perusahaan pertambangan batubara yang kepatuhan terhadap DMO-nya sangat buruk ya.
Dengan berbagai alasan.
Salah satu alasannya adalah karena kualitas yang dibutuhkan oleh PLTU itu berbeda.
Sehingga tidak bisa masuk terhadap spesifikasi.
Sampai mereka juga ya tadi menyalahkan bahwa ya.
Sekarang kalau PLN-nya tidak siap menerima,
Dari harga juga DMO-nya terlalu rendah, terlalu murah.
Ya, jangan salahkan kita untuk melakukan ekspor secara penuh ke luar negeri.
Nah, jadi ini yang saya kira pemerintah juga perlu sadari ya.
Bahwa di tengah situasi saat ini banyak negara krisis listrik.
Artinya kepentingan nasional ini harus diutamakan.
Kepentingan untuk pasokan energi listrik itu harus diutamakan.
Karena yang rugi kalau sampai blackout atau pemadaman itu kita semua.
Jadi artinya penegakan selama ini, kalau pertanyaannya selama ini bagaimana?
Selama ini penegakan terhadap sanksi dari aturan DMO itu hampir dikatakan tidak berjalan.
Tidak berjalan optimal di lapangan.
Nah, ini yang kita sangat sesalkan ya.
Sehingga kalau sekarang muncul opsi untuk ya sudah PLN harus dibubarkan.
PLN batubaranya, kemudian digantikan dengan BLU dan opsi-opsi lainnya.
Kita kira ini adalah hal yang
Terlalu apa ya, terlalu reaksioner, terlalu orientasinya jangka pendek.
Padahal masalah utamanya adalah ada perusahaan yang tidak patuh terhadap DMO.
Itu yang harusnya kemudian penegakan aturannya di sana.
Mas Bima, kalau melihat soal disparitas harga yang dilakukan oleh pengusaha untuk ekspor.
Dengan yang kemudian harus diberikan untuk memenuhi pasokan listrik PLN.
Anda menyorotinya bagaimana?
Ya, memang kita akui ya, selama harga batubara.
Dalam 1-2 tahun terakhir mengalami kenaikan cukup signifikan.
Harga acuan Australia maupun juga harga yang dijadikan acuan untuk produsen batubara di dalam negeri.
Itu memang mengalami kenaikan yang sangat signifikan ya.
Nah, tapi pertanyaannya adalah ketika harga batubara di pasar ekspor itu meningkat,
Kemudian para pengusaha meminta untuk melakukan revisi harga DMO.
Ini kalau kita lihat juga kurang fair.
Kenapa kurang fair?
Ketika harga batubara jatuh sebelum pandemi.
Dalam kurun waktu 4 tahun terakhir ini sebelum pandemi hampir dikatakan harga batubara sedang rendah.
Nah, saat itu ketika PLN set DMO-nya adalah 70 harganya.
Maka di saat itu sebenarnya juga banyak menguntungkan perusahaan batubara.
Jadi jangan hanya dilihat, oh ini harga internasional sedang naik sementara DMO harganya terlalu rendah.
Maka ini selisihnya banyak merugikan pengusaha batubara.
Tapi juga melihat dalam kondisi harga batubara sedang jatuh, DMO yang dilakukan oleh pemerintah itu memberikan stabilitas harga juga kepada para pengusaha di pertambangan batubara.
Baik, ini mungkin terakhir.
Mas Bima, bagaimana kemudian yang harus dilakukan agar rasio elektrifikasi nasional ini terus tercapai?
Begitu dan juga stok batubara pemerintah terutama PLN terus terjaga begitu, tidak ada penutupan keran ekspor batubara lagi nantinya ke depan.
Ini menurut saya jadi pelajaran penting ya.
Jadi salah satu pelajaran pentingnya tadi ada hal yang teknis yang bisa kita benahi, tapi ada juga hal yang memang fundamental.
Indonesia memang produsen batubara yang paling besar di dunia.
Tapi kita juga jangan lupa bahwa ketergantungan yang berlebihan untuk pasokan listrik ini bisa merugikan kepastian energi di dalam jangka panjang.
Makanya kita harus move on, kurangi perlahan ketergantungan batu bara.
PLTU PLTU-nya itu dipensiunkan.
Dirubahlah kepada energi terbarukan.
Itu sebenarnya poin penting yang dilakukan banyak negara untuk menghindari krisis listrik dalam jangka panjang.
Nah, ini yang saya kira belum terlihat jelas ya.
Bauran energi batubaranya masih ketergantungan sangat besar.
Dan bahkan kita juga tidak punya kendali terhadap harga yang bisa dipegang oleh PLN.
Ya, karena sekarang ada revisi terhadap DMO untuk dirubah menjadi iuran terhadap BLU.
Sehingga ini menurut saya juga salah satu hal yang kita lihat.
Ketergantungan parah terhadap batubara dan tidak adanya kepastian harga.
Ini akan merugikan pasokan listrik, pasokan energi dalam jangka panjang.
Jadi kita marilah ya pemerintah juga jangan hanya berpihak kepada pengusaha batubara.
Tapi juga coba berpihak kepada energi terbarukan.
Kalau baurannya makin besar energi terbarukan, tentunya kejadian seperti saat ini tidak terjadi lagi dalam waktu yang akan datang.
Oke, bauran energi harus ditingkatkan, tidak hanya bergantung dengan batu bara saja.
Begitu ya untuk pasokan listrik nasional, tapi juga energi-energi alternatif dan terbarukan.
Saat ini juga sudah ada roadmapnya yang sedang dikerjakan oleh pemerintah juga dunia.
Dibawa ke KTT G20 nanti pula di tahun 2020.
Ini. Untuk sementara terima kasih Mas Bima Yudhistira, Direktur Selyo sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pagi ini.
Selamat pagi Mas Bima, salam sehat.